Bumi Putra, Jiwasraya, Asabri.
Tadi sudah disebutkan, sekarang saatnya bagi generasi muda itu untuk melanjutkan apa yang sudah dirintis.
Saya melihat ini situasinya tidak mudah seperti normal pada umumnya pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Nah, bertahan sampai 2009 itu bukan karena keinginan kita untuk menutupnya ya.